Enggak! Enggak!
Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud, tapi tidak sedikit pun tubuhnya terbakar.
Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Bisa nggak sih pelan dikit?
Santi, Al-Quran ini adalah kalamullah.
Aku nggak mau tahu dan aku tuh nggak mau dengar.
Mau kamu mau ngaji, ngaji aja sana di ruang tamu, di ruang makan kek.
Lepasin.
Aku akan menang.
Ah!
Mas! Tuh, mana sih air panas? Aku udah gatel banget nih badannya. Lama banget sih, lelet banget, heran.
Iya sayang, sebentar.
Lama banget sih.
Sayang, ini air panasnya mendidih.
Jadi kamu jangan sendiri ya.
Tunggu aku ambil anduk sama air dingin.
Cepetan, jangan lama. Bentar.
Lama banget sih ngambil anduk doang.
Ambil sendiri aja.
Banget. Aduh. Aduh.
Sabar. Panas.
Melati! Melati, ayo keluar!
Banget, Pak. Istri saya kejepit.
Jangan ambil nyawaku! Jangan ambil.
Jangan ambil nyawa aku.
Enggak.
Jangan.
Jangan ambil nyawa saya!

Assalamualaikum. Silakan masuk aja, Pak Ustadz. Iya, langsung masuk aja, Pak Ustadz.
Wasallam. Pak Didin dan ibu-ibu majelis semua.
Apakah jenazah sudah siap kita prosesi pemandiannya?
Insya Allah udah siap, Pak Ustadz. Alhamdulillah.
Ya, kenapa Pak Didin?
Biar saya aja yang mengangkat.
Jenazah istri saya ke tempat pemandian.
Pak Didin, yang lazim.
Biasanya apabila ini adalah jenazah perempuan,
Maka semua prosesinya akan
Dilakukan seluruhnya oleh ibu-ibu majelis.
Kita bisa bersandar kepada sebuah riwayat.
Daripada Al-Imam Ad-Darimi.
Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda.
Lau mutti qabli.
Ghasaltuki wa kafantuki au.
Kama qalahu sallallahu.
Kata Rasulullah SAW,
Seandainya engkau meninggal lebih dahulu.
Niscaya aku yang akan memandikanmu.
Dan aku pula yang akan
Mengkafanimu secara langsung.
Riwayat ini disepakati oleh para ulama.
Seorang laki-laki, dalam hal ini adalah suaminya.
Dalam proses pengurusan jenazah.
Silahkan Pak Didi.
Makasih, Pak Ustadz.
Apa ada masalah, Pak Didin?
Saya nggak kuat.
Berat sekali, Pak.
Bersedia ibu-ibu untuk tolong angkatkan.
Bersedia, Pak Ustaz.
Oke, sebelum diangkat.
Bau apaan ini ya?
Ternyata baunya dari air ini.
Airnya bau dan keruh.
Silakan Pak Didin.
Air di sini memang bau dan keruh, Pak Didin.
Air torennya bersih.
Sering saya kuras.
Ya mau tidak mau kita harus cari air yang lain.
Bagaimana Pak Didin?
Kalau saya ambilkan air dari rumah saya saja?
Dulu dulu, Pak.
Ntar dulu.
Tar dulu, Pak.
Aku
Kalau kayak gini sih sama aja sama yang tadi, Pak.
Butek sama bau.
Tadi saya bawa kemari, airnya bersih, Pak Ustadz.
Udah, Pak Didin.
Beli air galon di mana?